Udah punya solusinya.
Gulungan kabel. Ngapa lo pada bengong? Berani apa enggak? Ya,
Ya udah, inget ya, yang kalah harus gendong yang menang.
Ayo, Met. Ayo. Jangan pernah nyesel. Nanti rambut lo lurus, rambut dia yang kriwet. Ayo, Met.
Katanya banyak. Banyak tapi nggak jelas. Mana sih? Mana ya, ke mana ya? Nggak ada, mungkin di situ lagi. Layangan.
Woi, layangan woi, di mana woi? Gue udah tua. Kalau lo teriak di sini,
Iya. Iya. Terus gimana caranya nih, Kong?
Jamet selalu punya solusi. Yoi.
Wih, mau beli layangan?
Bener, Joy. Kalau Mehmet bohong, Mehmet disumpahin aja jadi kecil juga.
Kenal nih benang. Benang siapa?
Tidak. Terus ngapa emang ngambil-ngambil aja?
Ya, Bang Met gak ada ya suka-suka.
Aduh. Terus sekarang layangannya ke mana?
Jadi gini aja, sekarang Al Maliki sama Al-Fatih pulang aja. Biar ini urusan Kong ya.
Cucu gue putih-putih semua, lo doang yang geseng.
Lagi kita dikerjain.
Sekarang cucu gue.
Bisa ini udah 2-0.
No.

Ngomong aja masih belibetan.
Gimana mau balas dendam sama gua?
Benerin dulu tuh mulut.
Waduh, emang mulutnya salah?
Udah bagusan begitu.
Udah lu sekarang jangan banyak ngomong.
Demi langit dan bumi.
Gua nggak mau nggak ada isinya.
Maksudnya gimana itu?
Taruhan itu dosa.
Belum titik, masih koma.
Taruhan itu emang dosa.
Apalagi taruhan duit.
Yang kalah harus gendong yang menang.
Sampai ke rumahnya.
Rumahnya dia kan dua kali belokan.
Satu kali tanjakan.
Biar kata rumahnya dia.
40 kali turunan.
Lu tenang aja.
Rojali bin Sueb.
Udah punya solusinya.
eh bulungan kabel
Berani apa enggak?
Ya udah, inget ya.
Yang kalah harus gendong yang menang.
Jangan pernah nyesel.
Nanti rambut lo lurus.
Rambutnya yang kriwet.
Ini mah namanya ada dinding.
Ini sangat tidak.
Kok tiga sih, Bos?
Kita kan jadi nggak bisa motong benangnya.
Ini hari lo ada gunting kuku.
Aduh, kalau gitu gunting benang aja nih.
Tenang aja, Bos.
Eh, gimana sih?
Jangan malu-maluin ya.
Aduh, aduh, aduh.
Lu mau ke mana, men?
Dia harus mengakui.
Betul tuh, Bos.
Kalau kalah, kalah aja.
Kalau kalah tuh gendong mereka berdua.
Sekarang lu gendong mereka berdua.
Jangan, Bos.
Eh, jangan arisan.
Mau gendong gue?
Apa nih karung beras?
Dua-duanya berat sih.
Tapi ini lebih kecil.
Udah nih aja.
Eh, sini gulungan kabel.
Aduh, aduh, aduh.
Lu kan berat nih.
Gimana kalau lu bantu gua?
Nanti baru sampai sana.
Bener aja.
Gimana sih lo?
Aduh. Gimana sih? Ah. Sakit nih, Kong. Kuat, Kong. Berat.
Ini nggak bisa dibiarin. Gimana nih? Kita naik dulu, baru kita main.
Tangan lu cuma satu. Lu mikirin tangan.
Bangun, bangun, bangun. Berat banget.
Lu banyak dosa.
Eh, lu berdua dengerin.
Karena dia berdua nggak berhasil bawa kita gendong ke rumah.
Berarti pilihan yang kedua.
Lah ini kan udah nyebur.
Nyebur ke mana, Met?
Hei, kenapa sawah saya diajak-ajak?
Yang punya sawah.
Ini kan airnya bening nih.
Aduh, badan lu berat ya.
Aku mau mandi di situ.
Lu kotorin lagi.

Kenapa lu?
Bukan dikejar.
Kejar, Pi.

Udah saya bersihin.
Maaf, Pak. Kamu ini anak siapa?
Didik, Pak, daripada saya ajarin anak.
Pak, tenang.
Kalem, santai ya.
Sebelumnya saya mau tanya.
Di mana sawah yang dirusakin anak saya?
Yang di belakang gunung itu?
Bener, Pak, yang di sana.
Di pertigaan jalan setapak.
Iya itu Pak, benar.
Saya mau tanya sekarang.
Itu sawah-sawah siapa?
Itu sawah punya Pak Tohir, Pak.
Bapak tahu siapa yang Pak Tohir?
Mana yang namanya Pak Tohir?
Yang ini, Pak.
Ini anak gue lu kerja begini.
Gue gak berani marah-marah.
Tapi lu udah berani marah-marah sama gue, hah?
Saya lagi hilap, Pak, benar, Pak.
Pak, mohon maaf ya Pak ya.
Saya juga terbawa suasana.
Makanya Bapak saya suruh nyebur ke kali sekarang juga.
Bang Fatih cupu, gak kena.
Sekali lagi deh.
Ya udah nih batunya.
Kenapa Kenapa Bapak mati?
Siapa yang udah berbuat demikian? Aduh.
Siapa yang udah ketapelin gua nih?
Tega banget sama Babe.
Satu atap lima keluarga.